Direktorat Reserse Khusus Polda Jatim telah melayangkan surat pemanggilan atas nama AHS.
Yang diduga salah satu anggota keluarga Cendana terkait kasus investasi Mimiles.
Polda Jatim telah memanggil AHS yang diduga salah satu anggota keluarga Cendana.
Yang merupakan keturunan ketiga Presiden Soeharto.
Ahs diduga telah menerima reward berupa mobil mewah.
Selain AHS, dua anggota keluarga lain juga ditengarai menerima reward serupa dari PT Come and Come.
Pemanggilan terhadap AHS dilayangkan pada Rabu lalu dan berdasarkan jadwal.
Ahs diharapkan menghadiri panggilan pada Selasa depan.
Beragam masalah sosial yang dekat dan juga berkaitan dengan kehidupan bermasyarakat.
Muncul dan juga menarik perhatian dalam sepekan ini.
Sebut saja ada penipuan dengan kedok kerajaan misalnya, ataupun kingdom dan lain sebagainya.
Ada kemudian investasi Mimiles yang menawarkan kekayaan dengan cara yang instan.
Dan keduanya ini sama-sama berhasil menjaring pengikut.
Dan kemudian juga ada tragedi siswa SMP yang bunuh diri karena dugaan perundungan.
Yang juga menghebohkan pemberitaan dalam sepekan ini.
Indonesia Sepekan seperti biasa kami hadirkan di setiap akhir pekan ini kita akan ulas ketiga.
Masalah yang berkaitan dengan kehidupan sosial tersebut.
Malam hari ini dengan dua narasumber yang sudah hadir di studio. Saya perkenalkan dari yang sebelah kiri saya terlebih dahulu.
Ada Mbak Alisa M. Japri, psikolog klinis dan hipnoterapi. Selamat malam, Mbak Alisa.
Terima kasih Mbak Lisa sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan ada Pak Sigit Rohadi, sosiolog dari Universitas Nasional. Selamat malam, Pak Sigit.
Terima kasih sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Mbak Alisa dan juga Pak Sigit, kita bahas sejumlah ini ya, apa ya.
Pemberitaan begitu ataupun isu yang kemudian mencuat pekan ini begitu banyak.
Yang ini kalau kita tarik benang merahnya adalah masalah sosial sebetulnya.
Juga ada irisan dengan hukum ya sebetulnya.
Kita mulai dulu dari soal memiles deh.
Pak Sigit dan juga Mbak Lisa.
Ini kan di luar dari masalah dan juga ranah hukum yang sudah diproses sampai dengan hari ini.
Ini kan tentu menarik pertanyaan publik gitu, memantik pertanyaan.
Saya mungkin ke Pak Sigit terlebih dahulu.
Ini fenomena apa sih Pak yang bisa menjelaskan dari segi
Apa ya, ilmu sosiologi misalnya terkait dengan banyak masyarakat dari berbagai elemen begitu ya.
Berbagai kelas yang kemudian tertarik investasi yang seperti ini.
Ini apa sebetulnya yang bisa menjelaskan Pak Sigit?
Iya, sebenarnya di tengah perubahan yang demikian cepat.
Kita sebenarnya harus bersyukur karena beberapa Memiles ini menunjukkan adanya animo dari masyarakat kita untuk berinvestasi.
Keinginan masyarakat untuk berinvestasi itu sebenarnya sangat tinggi.
Sayangnya masyarakat yang ingin berinvestasi itu tidak mau mengikuti jalur yang formal.
Nggak mengikuti jalur yang resmi.
Saya tidak tahu kenapa.
Apakah karena takut pajak atau takut birokrasi atau takut jenjang birokrasi demikian panjang.
Maka kemudian banyak yang menempuh cara cara yang di bawah meja.
Atau investasi yang sekarang di media dikenal dengan investasi bodong.
Ini ada banyak kasus, misalnya dulu pernah ada Pandawa.
Pernah ada First Travel.
Pernah ada Abutur.
Dan sekarang Mimiles seperti ini.
Nah, yang kedua, kalau kita lihat pengetahuan masyarakat untuk berinvestasi, mereka yang punya uang ini.
Ini ternyata tidak begitu bagus.
Jadi ini tidak hanya elemen masyarakat menengah ke bawah.
Tapi juga yang menengah ke atas juga ternyata literasinya agak kurang kalau kita bicara soal investasi, Mas.
Dan yang tidak kalah penting, mereka ingin meraih keuntungan.
Dengan cara yang begitu cepat.
Ini tidak hanya mereka yang pendidikannya rendah.
Mereka yang pendidikannya tinggi, mereka yang punya jabatan.
Kalau kita lihat yang di kasus Pandawa dulu, juga mereka-mereka yang pejabat tinggi.
Termasuk mereka sekarang yang ada di Mimiles.
Para pesohor yang ada di situ.
Para pejabat tinggi, saya membaca ada orang dari pejabat lapas.
Memperoleh hadiah mobil Alphard ada sudah dua atau tiga.
Dan mereka memanfaatkan itu, lalu mereka menjadi endorser, menjadi semacam mempromokan itu kepada publik.
Nah, kemudian orang orang banyak yang tidak memiliki pengetahuan lebih baik daripada orang orang yang sebelumnya ini ikut di dalam arus itu.
Jadi problemnya adalah.
Sebenarnya masyarakat kita itu ingin punya uang, ingin memperoleh keuntungan yang besar dari uang yang dimiliki.
Tetapi tidak mau ikut jalur yang resmi.
Ada pengaruhnya jadi Pak Sigit kalau kemudian sering kali dikatakan bahwa saat ini demografi kita sebetulnya masyarakat menengah, masyarakat kelas menengah sedang tumbuh-tumbuhnya.
Ini bisa juga menjadi pengaruh atau mungkin hal yang perlu diantisipasi bahwa dengan bertumbuhnya masyarakat menengah kemudian yang bohongan-bohongan begini bisa semakin banyak begitu.
Iya, maka sebenarnya kalau pertumbuhan kelas menengah, pertumbuhan ekonomi, pertumbuhan kekayaan bangsa kita, ini sebenarnya dari tahun ke tahun terus meningkat.
Nah, yang barangkali belum ditemukan adalah bagaimana menarik mereka untuk bisa menginvestasikan uang mereka ke jalur yang resmi, ke jalur yang formal.
Barangkali pemerintah perlu memfasilitasi ini.
Pemerintah perlu.
Mendorong mereka untuk bisa agar mereka itu mau masuk ke dalam pasar yang resmi.
Bukan pasar yang gelap.
Ini problemnya itu di
Oke, jadi animonya tinggi, tapi kemudian literasi terhadap investasi di masyarakat ini dari semua elemen justru cenderung agak rendah. Itu tadi pasti kita katakan.
Saya kalau ke Mbak Lisa, Mbak Lisa, kalau kita bicara soal behavior katakanlah gitu ya, perilaku masyarakat yang kemudian ada selebritis dan dari segala kalangan tertarik dengan tipu-tipu seperti ini.
Tapi ternyata tergiur ingin cepat kaya, tapi kemudian justru menjadi musibah. Ini apa yang bisa dijelaskan, Mbak, sebetulnya?
Sebenarnya kalau dari sisi psikologis kita gitu ya, kejiwaan kita itu adalah makhluk yang mencari kenyamanan, kestabilan dan situasi yang enak lah buat kita gitu.
Nah, tapi kayak tadi sudah disebut juga oleh Pak Sigit gitu ya, ternyata ada yang namanya instant mentality gitu.
Kadang-kadang dan kita terbiasa memang hidup dalam dunia yang kadang-kadang everything is instant gitu kan.
Sekarang tuh misalnya udah ada apa pun tinggal.
Akhirnya mengakibatkan kita tuh mau kaya pun mau cepet gitu kan.
Nah, itu mau dari yang memang ekonomi yang menengah ke bawah atau menengah ke atas, ya pokoknya selama bisa dapat lebih memakmurkan diri, kenapa enggak kan gitu.
Jadi akhirnya tergiurlah dengan hal-hal seperti itu.
Ditambah lagi kemudian yang seperti tadi dijelaskan Pak Sigit juga bahwa yang lingkungan formalnya, institusi yang formalnya itu belum menyediakan alur gitu kan, jalur proses gitu yang
Kayaknya bisa dipercaya nih gitu.
Kayaknya masih asumsinya gitu kan, kalau kita lewat dari yang jalur-jalur formal itu akan lama, prosesnya nanti jelas apa enggak, nanti kalau tertahan bagaimana gitu kan.
Nah, karena mereka merasa tidak aman di sini, akhirnya memilihlah apa namanya, tawaran-tawaran yang walaupun.
Gitu kan, bawah meja, tapi ya udahlah gitu, kenapa enggak kalau misalnya memang bisa gitu.
Sebenarnya ini memang adalah naluri kita aja sebagai makhluk hidup yang mencari kenyamanan.
Tapi kemudian kurang diimbangi dengan logika, mungkin karena bahan literasinya juga kurang gitu kan.
Nah, itu yang mengakibatkan tergiurlah dengan hal.
Faktor ikut ikutan gitu bagaimana?
Mbak Lisa.
Menjelaskan itu secara psikologis.
Secara psikologis kita tetap juga selain sebagai makhluk hidup yang mencari kenyamanan, kita juga makhluk sosial yang melihat lingkungan sosial.
Nah, ikut-ikutan itu jadinya ada. Kesannya kalau oh iya ya kok dia ngelakuin, aku enggak ya, kenapa enggak? Dan ternyata mungkin yang ini sempat berhasil ya. Kalau gitu bisa juga kali ya.
Nah, mulai tuh ikut-ikutan gitu kan.
Akhirnya kenapa enggak?
Nah, kalau dia bisa segitu mungkin aku lebih lagi kali ya. Siapa tahu hasilnya lebih lagi nih.
Nah, kayak gitu karena kita selalu membuat perbandingan dengan lingkungan sosial kita.
Ketika kita akarnya nggak kuat, ketika kemudian literasi kita juga kurang gitu kan.
Yang mendukung kita untuk mengingatkan bahwa jangan begini gitu, ini harusnya ada cara yang lain gitu kan.
Nah, itu juga kurang gitu mungkin, atau bahkan sama-sama pengen mencari kekayaan, kemakmuran dengan lebih cepat, ya udah sama-sama kejeblos.
Tidak belajar dari kasus kasus sebelumnya.
Jadi kalau dari kasus sebelumnya, kalau kita lihat pola yang digunakan oleh Mimiles ini kan nggak beda jauh dengan kasus-kasus sebelumnya.
Jadi memberikan hadiah, memberikan reward, memenuhi janji-janji kepada para investor yang nasabah yang pemula.
Jadi semua janji bahwa mereka nabung 3 juta akan memperoleh 10 juta, bahwa mereka menarik memasukkan 7 juta akan mendapatkan mobil sebesar mereknya ini semuanya.
itu kan modusnya sama dengan yang lain
Modusnya sama dengan yang dulu-dulu.
Dan ketika generasi pertama dari nasabah ini semua janji-janjinya dipenuhi, maka ini menjadi orang paling depan di dalam mempromosikan investasi di lembaga itu.
Aku udah, ini buktinya aku, mobil ini buktinya, ini emas ini buktinya, motor ini buktinya.
Begitu melihat bukti bahwa mereka hanya menyetor 3 juta bisa mendapatkan mobil, sudah menunjukkan bukti-bukti ini menjadi kekuatan penarik yang luar biasa.
Apalagi ini public figure, apalagi ini pejabat, apalagi ini artis yang biasa muncul di media, yang ucapan ucapannya biasa didengar orang.
Yang kemudian menggunakan juga media.
menjadi influence ya sebetulnya ya pak fikir
Menjadi pengaruh yang luar biasa untuk menarik mereka mereka sehingga dari mulut ke mulut didatangkan, bertemu di dalam satu tatap muka di dalam satu ruangan, ditunjukkan siapa mendapat hadiah apa, berapa lama mereka menabung, berapa besar mereka menabung, hadiahnya apa.
Kemudian menjadi gerbong luar biasa yang menarik masyarakat biasa untuk ikut serta di dalam.
Tapi secara kultur atau secara kebiasaan, apakah memang masyarakat kita ini sangat rentan Pak Sigit dengan penipuan model seperti ini?
Karena banyak tadi kan kita sudah bahas juga ada penipuan yang sebetulnya modelnya sama ya. Kenapa sih, Pak?
Memang kalau dikatakan masyarakat kita itu rentan tertipu mungkin tidak begitu tepat.
tapi yang jelas masyarakat kita itu sulit untuk mencari penipuan
Sulit untuk belajar dari kasus-kasus yang sudah-sudah.
Kasus seperti ini sebenarnya sudah muncul tahun 80-an dengan namanya arisan berjenjang dulu. Banyak.
Yang kalau saya nggak salah orangnya itu namanya apa itu Onggo Wongso atau siapa itu yang dulu.
Mereka melakukan modusnya sama. Dan ini kemudian digunakan oleh berbagai praktek penipuan investasi bodong dari tahun ke tahun.
Deretan yang kalau kita bisa jumlahkan banyak.
Angka yang saya baca di media selama 5 tahun ini ada 88,8 triliun uang masyarakat yang bisa dikeruk oleh aktivitas investasi bodong seperti ini. Ini.
Ini kan suatu proses penipuan yang luar biasa dahsyat gitu kan, yang memanfaatkan ketidaktahuan masyarakat tentang bagaimana mereka harus memanfaatkan.
Uangnya mereka punya uang, mereka tidak tahu bagaimana memanfaatkan uangnya.
Ini yang kemudian menjadi pasar 4.
Baik, Mbak Lisa, nah dengan instant mentality tadi sudah Mbak Lisa katakan, kemudian ya, hasrat ingin mencari kenyamanan, artinya dengan banyaknya modus seperti ini kita perlu menahan diri dong ya artinya secara.
Sebenarnya kalau secara psikologis ini ada dua titik lemah seorang manusia gitu ya.
Dan ini berlaku di mana pun, termasuk yang kalau kita mengatakan hipnosis di jalanan gitu.
Jadi titik lemah kita tuh hanya.
Kemakmuran, kaya gitu ya, atau rasa kasihan.
Jadi menyentuh rasa kasihan kita sebagai sesama makhluk hidup gitu ya.
Nah, cuma dua ini kok. Kalau di jalanan juga misalnya begitu. Kita lagi jalan nih gitu, tiba-tiba ada yang nepok.
Eh, apa kabar, Mas? Dulu kita temen loh bareng gitu kan.
Aduh, sekarang aku nggak mampu banget nih.
Kalau kita punya titik lemah di situ dan kena tuh pas gitu kan di dalam tuh secara psikologis kena, ya bisa kita kemudian tiba-tiba langsung ke ATM.
Terhipnosis dalam tanda kutip, hipnosis itu kan sebenarnya adalah proses pemberian sugesti sampai kemudian orang mau ngikut.
Artinya tuh bisa public figure yang nongol, kemudian itu dalam bentuk itu hanya dua, antara kemakmuran atau rasa kasihan.
Nah, kalau soal munculnya keraton, empire, apa Sunda Empire dan kerajaan-kerajaan lainnya itu, Mbak Lisa, itu faktornya apa tuh?
Apakah kemakmuran, apakah sini atau apa?
tapi dia bahasnya nanti
Kita bahas di segmen berikutnya juga dengan Pak Sigit.
Kami harus jeda, kami segera kembali sesaat lagi.